Aku memang sudah mati.
Tapi aku datang untuk menuntut balas.
Kalianlah yang menyebabkan impian perkawinanku lenyap.
Kalian selalu melarang Bang Husin menikahiku.
Ampuni kami, Suryati.
Maafkan kami, Suryati.
Mana buktinya, Bang?
Kamu juga harus membuktikannya.
Aku sudah menyerahkan jiwa dan ragaku, Bang.
Pokoknya abang harus menikahi aku sebelum perutku membesar.
Aku tidak bisa melakukannya.
Jadi abang gak mau menikahi aku.
Karena anak dalam kandunganmu itu.
Kau berselingkuh dengan laki-laki lain.
Dasar manusia nggak beradab.
Sudah mau berbuat tapi nggak mau bertanggung jawab.
Kamu berani memukulku?
Iya, karena kamu emang pantas untuk mati.
Kamu yang harus mati.
Aku tuh.
Membunuhnya.
Sudah kubayangkan pernikahan yang indah.
Dia tidak boleh dibiarkan pergi.
Kamu telah menghancurkan impian indahku.
Aku benar-benar nggak bermaksud membunuhnya.
Tapi dia selalu mendesakku untuk menikahinya.
Gak bisa punya istri, Suryati.
Bapak dan ibuku tidak mau punya menantu dia.
Kenapa tiba-tiba aku
Kamu kan sudah mati.
Kita harus menikah, Bang.
Abang harus bertanggung jawab.
Kamu sudah mati.
Kita harus menikah, Bang.
Tidak mungkin saya menikahi setan.
Kamu harus mati tenggelam di kali itu?
Kamu kan sejak kecil sudah pandai berenang.
Kebahagiaan yang kudambakan telah direnggut begitu saja.
Aku ingin merasakannya.
Sepertinya kematian Husin tidak wajar.
Padahal dari dulu dia sudah sering main di kali itu.
Dan tidak mungkin bisa tenggelam begitu saja.
Apa mungkin kematian Husin karena dibunuh setan Suryati, Pak?
Memang akulah yang membunuh Husin.
Dia laki-laki yang tidak bertanggung jawab.
Sekarang giliran kalian yang harus dibunuh.
Aku memang sudah mati.
Tapi aku datang untuk menuntut balas.
Kalianlah yang menyebabkan impian perkawinanku lenyap.
Kalian selalu melarang Bang Husin menikahiku.
Ampuni kami, Suryati.
Hutang nyawa harus dibalas dengan nyawa.
Kalian harus mati.
Aku sudah ikhlas dengan kematian anakku Husni.
Ampuni kami, Sriati.
Apa pun yang kamu minta, akan aku turuti.
Asal jangan kau bunuh kami.
Aku tidak akan membunuh kalian.
Tapi ada syaratnya.
Katakan, Suryati.
Kami akan menurutinya.
Ambil paku dan martil.
Jangan banyak tanya, cepat kerjakan.
Ini Suryati.
Kalau ingin selamat, kalian harus membantu.
Aku masih mendambakan perkawinan.
Yang indah.
Aku tidak rela jika kebahagiaan yang sudah ada di depan mataku hilang.
Tapi kamu kan sudah mati kan, Suryati?

Supaya aku bisa seperti manusia lagi.
Cepat atau lambat kalian memang harus mati.
Kami akan turuti permintaanmu.
Sekarang aku adalah manusia yang bisa disentuh dan diraba.
Dan aku bisa merasakan indahnya perkawinan.
Dengarkan baik-baik ya orang tua.
Mulai sekarang aku akan tinggal di rumah ini.
Bilang pada semua orang bahwa aku adalah keponakanmu.
Ya, dan katakan.
Bahwa aku baru datang dari kota.
Ingat, tidak boleh ada yang tahu siapa aku sebenarnya.
Kalau sampai kalian membocorkan rahasia ini, kalian yang akan kubunuh.
Awas, kalian tidak boleh melupakan itu.
Heh, perempuan tua, denger ya baik-baik.
Nanti sore akan datang seorang laki-laki.
Dia adalah calon suamiku.
Ingat, kamu harus bilang bahwa aku adalah keponakanmu.
Yang baru datang 3 hari yang lalu dari kota.
Awas, kamu berkhianat akan kubunuh kamu.
Apakah abang sudah betul-betul memikirkan untuk melamar aku?
Bukankah di desa ini banyak gadis yang cantik, Bang?
Sudah lama aku menunggu.
Baru sekarang aku menemukan gadis pujaanku.
Ya, kamulah orangnya, Dewi.
Izinkanlah aku melamarmu untuk menjadi istriku.
Kalau memang keputusan abang seperti itu.
Aku menurut saja, Bang.
Aku takut, Pak.
Setan itu telah mendapatkan pasangannya.
Setan itu bisa membuat semua yang dia inginkan.
Mudah-mudahan Herman selamat.
Sebelumnya kami minta maaf, Pak Kasan.
Bukannya kami tidak tahu tata cara adat atau tidak menghormati tuan rumah.
Tapi kami ini tidak punya persiapan.
Sehingga kami ke sini hanya bertiga saja.
Anak kami ini mintanya sangat mendadak sekali.
Gak apa-apa, Pak Lurah.
Kami juga tanpa persiapan sama sekali.
Malah nggak sempat memberitahu sanak famili.
Bahkan kami hanya sempat menyediakan air putih saja.
Baiklah, Pak Kasan.
Kalau lamaran kami sudah diterima.
Alangkah baiknya lagi kalau kita segera menikahkan Herman dengan Dewi.
Agar anak kami ini tidak merengek-merengek setiap harinya.
Apakah Bapak akan melangsungkan perkawinan setan ini?
Kita tidak bisa menghindarinya, Bu.
Kalian berdua memang harus melakukannya.
Tidak bisa tidak.
Kecuali kalian ingin mati sekarang.
Kami akan melaksanakan pernikahan itu.
Aku sudah menyiapkan kamar pengantinnya.
Sekarang kalian tinggal menyiapkan pesta pernikahannya yang meriah.
Uangnya sudah aku siapkan.

jangan percaya demokrat
ketika kita harap apapun tadi berlaku
kita semua mampu membuat kesempatan

Aku
Aku
oleh karena sama
kami menggunakan uang esto yang rappat tahun ini menghasilkan kesehatan pada kompleks

Aku
Belum pernah aku merasakan kebahagiaan seperti ini, Dewi.
Rasanya seperti mimpi.
Aku bisa mempersunting kamu.
Aku juga punya perasaan yang sama seperti abang, Bang.
Rasanya nggak ada kebahagiaan yang melebihi.
Selain menjadi istri abang.
Petunjuk apa gerangan yang akan saya terima dari Allah Subhanahu.
Sudah setahun kita terkungkung.
Karena kita membiarkan si Herman.
Melakukan perkawinan setan, Bu.
Tapi kita kan tidak bisa berbuat apa-apa, Pak.
Dan setan jahat itu.
Setiap saat akan bisa membunuh kita.
Kita berdosa, Bung.
Karena telah membiarkan perkawinan terkutuk itu.
Terjadi begitu saja di rumah kita.
Tapi Bapak kan harus bersyukur.
Untung Herman sudah pindah dari rumah ini.
Coba kalau tidak.
Kita akan bisa mati berdiri.
Akan merasa ketakutan terus, Pak.
sabar anak ya
Neng.
sabar anak ya
sabar anak ya
Ya.
Ya.
Ada apa, Mak?
Kelihatannya ada masalah.
Sebaiknya semuanya keluar.
Biar mak yang tanganin sendiri.
Sabar ya, Nak.
Anak ini anak setan.
Sekarang kamu sudah tahu kalau aku setan.
Berarti sebentar lagi kamu yang harus mati.
Percayakan pada Wak Dukun yang sedang menolongnya di dalam.
Ada apa, Mak?
Cucuku udah lahir?
Wak, kenapa, Wak? Wak.
Ada apa, Pak?
Ada apa, Wak?
Astagfirullahaladzim. Aku takut, Pak.
Iya, aku baru saja melahirkan.
Kalian jangan coba-coba berkhianat.
Kalau kalian sampai membuka rahasiaku,
Kalian yang akan kubunuh.
Sekarang sudah sampai pada puncaknya.
Kita tidak bisa tinggal diam, Bu.
Bapak mau apa sekarang?
Besok kita harus menemui Pak Ustadz.
Kita akan lebih berdosa.
Kalau terus menyembunyikan rahasia ini, Bu.
Kalau ada hal-hal lain.
Saya ingin menceritakan sebuah rahasia, Pak Ustadz.
Rahasia ini menyangkut orang lain.
Kami berdosa, Pak Ustadz.
Kalau perbuatan itu.
Tapi kalau perbuatan itu.
Tapi kenapa saudara bertanya seperti itu?
Istri Herman yang baru melahirkan itu.
Sebetulnya setan, Pak Ustadz.
Saudara mempunyai bukti-bukti atas ucapan saudara?
Begini ceritanya Pak Ustadz.
Satu tahun yang lalu.
Kalau ingin selamat.
Kalian harus membantuku.
Aku masih mendambakan perkawinan yang indah.
Aku tidak rela.
Jika kebahagiaan yang sudah ada di depan mata.
Tapi kamu kan

Memang ada ilmu sesat yang mengajarkan dengan berbagai cara.
Agar orang yang sudah meninggal itu bisa berwujud kembali.
Itu sesuatu yang sangat dikutuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kami berdua merasa ketakutan, Pak Ustadz.
Benar, Pak Ustadz.
Tidak perlu takut.
Serahkan saja semuanya kepada Allah Subhanahu wa.
Sambil Bapak dan Ibu belajar mengaji.
Dengan media kain hitam ini yang berisi tulisan ayat-ayat suci Al-Quran.
Bapak dan Ibu akan mempunyai keberanian.
Jangan sekali-kali dikeramatkan kain hitam ini.
Aku.
Ulama itu sudah mulai mengganggu aku, tapi dia tidak boleh merenggut kebahagiaanku.
Kenapa kamu selalu menghindar dari aku?
Kenapa kamu selalu mengganggu aku?
Biarkan aku hidup dengan keluargaku.
Kamu akan mendapat azab yang sangat mengerikan karena perbuatanmu ini.
Kembalilah ke duniamu sendiri.
Jangan mengganggu manusia.
Sekarang aku adalah manusia.
Aku sekarang sudah menikah dan punya anak.
Kamu mengaku sebagai manusia.
Tapi bagaimana dengan paku yang menancap di kepalamu itu?
Itu adalah bukti ilmu sesat yang kamu anut.
Jangan ikut campur.
Sejak kecil aku yatim piatu, Pak Ustadz.
Aku selalu mendambakan perkawinan yang indah.
Tapi seharusnya kamu tidak melakukan ini.
Kamu harus ikhlas menerima takdir ilahi.
Tapi aku juga berhak mencintai dan dicintai, Pak Ustadz.
Aku tidak mau kehilangan itu.
Dasar setan keras kepala.
Apalagi yang akan dilakukannya?
Kalian harus menerima hukuman.
Dariku, orang tua. Karena

karena kalian telah melanggar janji

Aku
Bapak dan ibu juga ikut sedih.
Semua itu sudah terjadi.
Kamu tidak usah menyalahkan diri kamu sendiri.
Ibu dan bapak tidak apa-apa.
Mungkin ini memang sudah nasib kamu.
Sekarang sudah larut malam.
Kamu harus segera beristirahat.
Besok kita pikirkan lagi.
Apa yang harus kita lakukan?
Sekarang kamu kelonin anak kamu dulu.
Ibu akan buatkan susunya.
Kenapa kamu pergi, Dewi?
Kau tinggalkan aku.
Siapa pun dirimu.
Aku nggak peduli.
Aku akan tetap mencintaimu.
Kau sudah memberikan kebahagiaan.
Aku juga.
Tetap mencintaimu.
Tapi sekarang kita tidak bisa bersatu lagi, Bang.
Ulama itu sudah mencabut paku di kepalaku.
Sekarang aku bukan manusia lagi.

Bu. Ibu.
kita jalan jalan ya
Menggendongmu.
Kita jalan-jalan.
Ya. Rena.
Bulu kuduku berdiri begini?
Itu seperti istri si Herman.
Kenapa malam-malam menggendong bayinya keluar?
Kamu istrinya Herman ya?
Kenapa malam-malam begini ada di luar?
Pasti bayimu rewel ya.
Pak Dullah, ya Pak. Saya ingin bicara. Silakan, Pak Ustadz. Keadaannya sudah sangat serius, Pak Dullah. Saya sudah melihat bayi itu dengan mata hati saya. Maksud Pak Ustadz? Bayi
Setengah manusia, setengah setan.
Lahiriahnya manusia, jiwanya terisi setan. Dia akan bisa melakukan
Hal-hal yang manusia tidak mampu mengerjakannya. Masya Allah. Jangan bersikap.
Sang Khalif. Saya adalah manusia biasa yang masih
Bisa khilaf. Maafkan saya, Pak Ustadz. Saya mohon cucu saya diselamatkan dari kekuatan setan itu, Pak. Hanya kepada Pak Ustadz lah saya memohon. Baiklah, saya akan.
Mencobanya. Tapi saya tidak bisa berjanji bahwa ini akan.
Hentikan amukanmu, Suryati.
Mereka telah berkomplot melawanku, Pak Ustadz.
Orang-orang itu harus dihukum.
Dihalangi untuk bertemu dengan anakku.
Memang kamu tidak akan bisa menyentuh anakmu lagi.
Bayi itu telah menjadi manusia sempurna.
Dan kekuatan setan yang kamu tiupkan ke dalam dirinya telah punah.
Aku harus bertemu dengan anakku, Pak Ustadz.
Tolong aku, Pak Ustadz.
Saya hanya mengembalikan semuanya pada kodratnya masing-masing.
Kembalilah ke tempatmu sendiri di alam kubur.
Bila tidak, kamu akan mendapat azab yang sangat mengerikan.